Kita beralih ke informasi lain.
Pendaki asal Jakarta tersambar petir di puncak Gunung Prau.
Dataran Dieng, Wonosobo, Jawa Tengah, Minggu sore.
Tiga orang pendaki tewas di lokasi kejadian.
Tiga jenazah pendaki Gunung Prau Dieng Wonosobo yang tewas tersambar petir.
Dibawa ke rumah duka dari kamar mayat RSUD Setyo Negoro Senin dini hari.
Ketiganya adalah Aditya Agung Dermawan, Adi Setiawan, dan Deden Hidayat Maulana.
Saat kejadian, 11 pendaki sedang beristirahat dan mendirikan tenda di puncak Gunung Prau.
Lantaran hujan lebat.
Tiba-tiba petir menyambar mereka.
Tiga pendaki tewas di lokasi kejadian akibat luka bakar.
Sementara 8 korban lainnya selamat dan kini dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Setjonegoro,
Meninggal 3 orang, yang mengalami luka 2 orang.
Jadi yang 6 dalam keadaan selamat.
Informasi dari temannya korban yang selamat.
Itu pada waktu masang tenda atau apa namanya, pipet, Pak ya, pipet itu.
Tiba-tiba ada petir.
Jadi yang tiga langsung meninggal di tenda tersebut.